Dan untuk mengetahui informasi lebih jauh lagi terkait dua orang dari jaringan Santoso yang tewas tertembak Senin malam,
Sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan produser lapangan CNN Indonesia, Jafar Gebuah di Palu, Sulawesi Tengah.
Ya, good morning, Jafar. Kuat sekali sejauh ini dugaan bahwa salah satu jenazah yang ditembak mati ini adalah Santoso.
Atas dasar apakah dugaan ini? Apakah ada kesamaan ciri-ciri fisik atau seperti apa, Jafar?
Dari ciri-ciri fisik yang dilaporkan oleh tim intelijen dan tim tindak operasi Tinombala.
Diduga kuat bahwa terduga teroris yang tewas ditembak kemarin adalah Santoso.
Yang memiliki ciri fisik tai lalat di dahi dan berambut gondrong serta berjenggot.
Kemudian salah seorangnya juga diketahui masih diduga bernama Mutar.
Namun konfirmasi dari
Pihak yang berwenang, baik kepolisian maupun TNI yang saat ini tergabung dalam operasi Tinombala.
Masih menjelaskan bahwa akan menunggu hasil identifikasi yang mungkin akan dilakukan malam nanti.
Karena dipastikan dua jenazah tersebut baru akan tiba di Kota Poso sekitar pukul 15 waktu Indonesia Tengah.
Dan akan dievakuasi ke Palu melalui jalan darat sekitar pukul 19.00 waktu Indonesia Tengah.
Dan langsung akan dibawa ke ruang pemulasaran jenazah di Rumah Sakit Bhayangkara Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah.
Namun dipastikan kuat bahwa memang salah seorang terduga teroris yang tewas ditembak di Desa Kilo.
Tambarana itu adalah Santoso sesuai ciri-ciri fisik yang selama ini sudah diketahui.
Berdasarkan foto yang disebar oleh aparat Satuan Tugas Operasi Tinombala.
Ya Jafar, meski sudah diduga kuat begitu nantinya jenazah
Ini kini sekarang sedang dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara.
Berapa lama proses identifikasi tersebut?
Dari pengalaman sebelumnya, proses identifikasi bisa dilakukan dalam jangka waktu 3 sampai 5 hari.
Karena saat ini pihak Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sulteng masih menunggu tim dari Pusat Laboratorium Forensik Mabes Polri.
Yang dipastikan akan datang di Palu sore nanti.
Yang akan bergabung dengan Inavis.
Dan tim DVI lainnya untuk memastikan identitas dari terduga teroris yang tewas ditembak.
Dan sampai saat ini juga kami tadi sudah mengecek ke Rumah Sakit Bhayangkara.
Polda Sulteng belum ada persiapan, baik pemasangan polis lain atau informasi lain terkait dengan hasil terkait dengan proses identifikasi ini.
Sampai sekarang juga Suwarni, istri dari
Terduga teroris Santoso alias Abu Wardah juga belum berada di Palu.
Karena kemungkinan besar akan dilakukan tes DNA untuk memastikan identifikasi terduga teroris yang ditembak ini.
Oke, baik. Jadi sore nanti baru akan dilakukan ya proses identifikasi dan juga hal-hal setelahnya.
Nah, Jafar, saya bertanya begini, jika memang bahwa jenazah yang diduga Santoso ini adalah benar Santoso,
Seberapa melemahkah kekuatan kelompok Santoso ke depan melihat peta yang ada di sana saat ini?
Saya menduga bahwa kelompok ini akan makin lemah sepeninggal Santoso.
Karena selama ini Santoso mereka anggap sebagai salah seorang amir yang bisa didengar dan bisa merekatkan beberapa faksi dari kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Seperti yang kita ketahui ada 3 amir selama ini yang menjadi tumpuan komando mereka.
Yakni Santoso, kemudian Ali Kalora, dan Basri alias Bagong.
Basri alias Bagong sendiri adalah
Kombatan yang sudah lama, yang sudah pernah dipenjara, kemudian melarikan diri dari lembaga pemasyarakatan Ampana.
Dan kemudian bergabung dengan Santoso.
Sementara Ali Kalora juga track recordnya hampir sama, namun belum pernah tertangkap selama ini.
Dia juga terlibat sejumlah pengeboman di Poso dan penembakan misterius.
Namun salah satu-satunya sosok yang mereka anggap bisa merekatkan ketiga faksi ini adalah Santoso.
Sehingga bisa dipastikan bahwa sepeninggal Santoso kelompok ini makin melemah.
Jumlah mereka mungkin tinggal berkisar 19-an orang.
Sesuai dengan data yang sudah dirilis oleh aparat Satuan Tugas Operasi Tinombala.
Baik, Jafar Gebuah, terima kasih atas informasi Anda.
Kami akan terus meminta update dan perkembangan terbaru dari Anda, Jafar Gebuah, atas informasi.